Kita beralih ke informasi lain, musisi senior Faris Rustam Munaf atau Fariz RM kembali ditangkap polisi karena terjerat narkoba.
Dilansir dari detik.com, Faris ditangkap personel kepolisian Jakarta Utara pada Jumat siang di kediamannya di kawasan Pondok Aren, Jakarta Selatan.
Dalam penangkapan, Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Utara menemukan sejumlah barang bukti berupa narkoba jenis sabu.
Sebelumnya, Faris terjerat kasus narkoba pada 2007 dan 2015 silam.
Kami masih akan mengupdate informasi ini untuk mendapatkan keterangan lebih lanjut mengenai kasus yang menimpa Fariz RM ini.